Presiden Rusia Vladimir Putin dan Presiden Ukraina Volodymyr Zelensky dipastikan absen pada konferensi tingkat tinggi The Groups of 20 atau KTT G20 di Bali.
Akankah hal ini berdampak pada keseluruhan penyelenggaraan KTT G20?
Presiden Rusia Vladimir Putin tidak akan menghadiri pertemuan para pemimpin negara G20 di Bali pada 15 hingga 16 November 2020.
Putin akan diwakili oleh Menteri Luar Negeri Rusia Sergei Lavrov. Center for Strategic and International Studies atau CSIS menilai bahwa ketidakhadiran Putin sudah diprediksi sebelumnya karena konflik Rusia dengan Ukraina yang masih berlangsung.
Ketidakhadiran Putin di G20 sangat disayangkan karena jika kedua presiden yang berkonflik itu hadir di Bali, menunjukkan ada upaya ingin membenahi sektor pangan dan energi.
Apalagi forum G20 merupakan representasi dari hampir
Persen ekonomi dunia. Meski tidak hadir, ini menjadi momentum bagi Indonesia untuk menjadi pelopor dan menggaungkan kembali pentingnya kerjasama ekonomi internasional, khususnya di bidang transisi energi dan digitalisasi.
Bagaimana Indonesia bisa mendorong stabilitas dalam konteks isu ekonomi karena perang kedua negara telah berpengaruh ke rantai pasok global, akibatnya banyak negara yang mengalami tekanan inflasi. Statements completed.
ketidakadiran putin di g dua puluh sangat disayangkan karena jika kedua presiden yang berkonflik rusia dengan ukraina yang masih berlangsung
ketidakadiran putin di g dua puluh sangat disayangkan karena perang kedua negara telah berpengaruh ke rantai pasok global akibatnya banyak negara yang mengalami tekanan inflasi

Ini kan menjadi isu yang menurut saya sekarang ini memang sedang gencar-gencarnya ya.